Saudara, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama atau PBNU mendukung sepenuhnya pemerintahan baru di bawah kepemimpinan Prabowo Gibran.
Nah, dengan adanya dukungan dari PBNU, akankah pemerintahan Prabowo Gibran ini makin kuat dan juga stabil?
Pagi ini kita akan membahasnya dengan sejumlah narasumber yang hadir melalui sambungan Zoom.
Di antaranya ada Sekjen PBNU Saifullah Yusuf atau yang biasa kita sapa dengan Gus Ipul.
Mas Ciko. Iya, ini kan lagi mencuat begitu ya ketika Presiden terpilih Prabowo Subianto belak-belakan lah istilahnya pada saat di acaranya PBNU yang mengatakan bahwa
Saya tidak akan mencalonkan diri sebagai presiden ketika tidak direstui gitu ya dari Presiden Joko Widodo begitu.
Nah, Gus Ipul, di acara PBNU itu juga disampaikan Gus Yahya pada saat itu bahwa memang PBNU ini akan siap mengawal pemerintahan.
Nah, sikap PBNU ini sebenarnya seperti apa, Gus Ipul?
Ya, sebenarnya apa yang disampaikan Gus Yahya itu menegaskan pernyataan-pernyataan yang telah dibuat sebelumnya oleh pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Kita ingin menyampaikan bahwa proses Pilpres ini telah selesai dengan perjalanan yang sangat panjang dengan segala dinamikanya.
Kita harus gandeng tangan untuk bersama-sama menyongsong masa depan yang lebih baik.
Adalah suatu kesempatan kita untuk sekali lagi meneruskan apa yang selama ini sudah kita capai.
Jadi apa yang disampaikan oleh Gus Yahya itu merupakan sikap resmi dan sekaligus juga merupakan pernyataan yang
jadi apa yang disampaikan oleh gus yahya itu merupakan sikap resmi dan sekaligus juga merupakan pernyataan yang lebih baik
jadi apa yang disampaikan oleh gus yahya itu merupakan sikap resmi dan sekaligus juga merupakan pernyataan yang lebih baik
Tapi kemudian begini, Gus Ipul, apakah kemudian kita kan tahu begitu PBNU ini tidak ada urusannya ke dunia politik, urusan politik.
Ya, disampaikan oleh Gus Yahya bahwa prioritas kita adalah kemaslahatan umat.
Nah, sekarang proses politiknya sudah selesai.
Dan tentu kita punya kewajiban untuk mengawal pemerintah ini supaya sukses.
Sukses itu yang diuntungkan adalah rakyat.
Yang diuntungkan adalah bangsa ini.
Dan kita bukan kali ini saja pilpres.
Selalu saja setiap pilpres kita memang ada semacam perbedaan perbedaan ya.
Jadikan bagian dari energi untuk membangun bangsa ini ke depan.
Kita kawal bersama sama dengan cara masing masing.
Dan NU ingin membersamai pemerintah yang akan datang ini.
Dengan ikut berpartisipasi mensukseskan program-program.
Sesuai apa yang selama ini menjadi hikmatnya NU.
Salah satu yang menjadi concern PBNU?
Itulah selama ini yang menjadi concernnya Nahdlatul Ulama.
Dan juga pemberdayaan ekonomi.
Ada beberapa memang yang sudah kita lakukan selama ini.
Di antaranya itu adalah tadi yang saya sebut bidang pendidikan, kesehatan, pemberdayaan ekonomi, kesejahteraan sosial.
Semua instrumen yang dimiliki oleh Nahdlatul Ulama.
Ketika membersamai, mengawal, juga termasuk mendukung pemerintahan.
Kalau kemudian Pak Prabowo nantinya akan meminta salah satu dari tokoh NU untuk bergabung di kabinetnya.
Siap atau tidak sebenarnya dari PBNU sendiri?
Ketika diberi kesempatan, tentu suatu kehormatan dan akan dibahas secara sungguh-sungguh oleh para kiai.
Kalau tidak misalnya, ya tidak apa-apa, tetap kita akan memberikan dukungan.
Jadi intinya bahwa membersama itu luar dalam gitu.
Siap apa pun yang dibutuhkan oleh presiden dan wakil presiden terpilih.
Untuk mensukseskan semua program yang telah ditetapkan.
Tapi kalau dari PBNU sendiri, kalau misalkan diminta begitu salah satu tokoh NU-nya, berarti siap begitu ya, Gus Ipul?
Belum ada semacam permintaan atau semacam diskusi diskusi kecil.
Jadi pada itu isu utamanya adalah.
Yang menjadi isu utama seperti yang disampaikan oleh Gus Yahya itu.
Bahwa apa pun yang dikerjakan oleh pemerintah ini berkaitan langsung dengan urusan kesejahteraan rakyat.
Itu memang jadi tugas dan kewajibannya.
Tanggung jawab pemerintah misalnya.
Membuat rumah sakit sesungguhnya adalah tanggung jawab pemerintah.
Tetapi pemerintah tidak bisa sendirian.
Maka itu NU membuat sekolah-sekolah.
Kemudian juga membuat rumah sakit.
Dalam rangka untuk membantu pemerintah.
Itu kan tadi PBNU mendukung, membersamai begitu.
Nah, apakah kemudian juga PBNU sendiri juga akan menjadi kontrol?
Kemudian jika ada kebijakan yang kemudian dirasa tidak pas.
Misalnya ada yang kurang pas disampaikan.
Insya Allah kiai-kiai dalam rangka bersama itu di antaranya adalah memberikan nasihat-nasihat.
Mas Ciko, ini saya melihat Anda pakai baju timnas begitu.
Walaupun memang belum menang begitu.
Garuda di dadaku tampaknya Mas Ciko.
Mas Ciko, ini bagaimana respon Anda PBNU mendukung membersamai pemerintahan baru Prabowo Gibran?
Dari PDI Perjuangan sendiri responnya seperti apa?
Nahdlatul Ulama.
Tentunya menghormati apa yang menjadi keputusan dari PBNU sebagai organisasi yang independen.
Untuk menyikapi apa yang ke depan.
Sebagai melihat pemerintahan yang akan datang.
Ulangi, tentunya PDI Perjuangan sampai hari ini masih menunggu hasil.
Tentunya kita harus bisa mempelajari terkait dengan Indonesia secara keseluruhan.
Dan Nahdlatul Ulama itu menurut kami.
Nahdlatul Ulama itu beyond sebuah organisasi.
Dan saya rasa tidak bisa hanya.
Diporsikan sebagai sebuah organisasi.
Kalau kita bicara terkait dengan kader kader.
Nahdlatul Ulama itu ada di mana mana.
Dan memang karena mayoritas dari.
Terbagi dengan dua apa namanya.
Kita justru Indonesia itu banyak berutang budi.
Pada keberadaan Nahdlatul Ulama dan kaum Nahdliyin.
Dan kalau kita bicara dengan Fed.
Kita punya 100 kepala daerah yang
Di caleg maupun anggota DPR kita sekarang.
Ada Gus Fala, ada Fikri.
Ada yang kemarin juga nyalek.
Bahkan di pemilu yang lalu.
5 tahun lalu telah dilakukan survei.
Di mana surveinya mayoritas dari pemilih.
Nahdlatul Ulama itu memilih PDI Perjuangan.
Jadi Nahdlatul Ulama ini sebagai sesuatu hal.
Yang tidak sekedar organisasi.
Tapi juga gaya hidup.
Apa namanya, kader-kadernya yang mumpuni.
Dan suatu hal yang cukup biasa bila.
Menginginkan kader-kader Nahdliyin.
Dan kita ketahui sangat.
Jadi bukan hanya membersamai.
Saya rasa Nahdlatul Ulama juga menjadi.
Berada di dalam unsur.
Yang dilakukan pada saat kemarin.
Membersamai pemerintahan Prabowo Gibran.
Bagi pemerintahan baru menurut Anda?
Saya rasa bukan hanya PBNU.
Lembaga lembaga keagamaan yang lain.
Itu memang sangat penting buat pemerintah.
Dalam rangka untuk memberikan legitimasi.
Bahwa pemerintahan sekarang ini didukung.
Dan bagi lembaga sosial keagamaan.
Yang penting itu kan bahwa proses pemilu.
Dan siapa pun yang akan terpilih.
Ya memang harus didukung.
Karena lembaga sosial keagamaan di Indonesia ini.
Sungguh luar biasa, menjadi salah satu.
Dari kekuatan civil society.
Kekuatan civil society itu adalah.
Kekuatan non negara di luar negara.
Mampu membatasi intervensi negara.
Dan mampu untuk membangun kekuatan.
Yang mandiri dan independen.
Jadi kalau kemudian beberapa asosiasi.
Atau lembaga lembaga sosial.
Itu mendukung saya rasa proses.
Untuk percepatan pertumbuhan ekonomi.
Itu akan bisa berjalan dengan efektif dan efisien.
Sehingga proses untuk pengembangan.
Itu bisa cepat dengan terpenuhi.
Dan ini menjadi kunci karena.
Hal hal yang bersifat substantif sudah dilalui.
Dan sekarang kekuatan dari non negara.
Itu juga turut membantu dalam proses.
Dan kondisi seperti ini sangat bagus sekali.
Karena pemerintah bisa fokus.
Kemudian kekuatan kekuatan di luar negara.
Termasuk lembaga lembaga sosial keagamaan.
Juga fokus untuk membina umat.
Untuk pengembangan kekuatan ekonomi kerakyatan.
Masing masing sesuai dengan tugas pokok dan fungsinya.
Saya rasa kalau hal itu terjadi.
Maka proses untuk peningkatan keadilan sosial.
Untuk mewujudkan kemakmuran itu akan bisa on the track.
Oke, nah berarti itu artinya.
Dukungan PBNU bagi pemerintahan baru ini.
Seluruhnya direspon positif ya.
Dari koalisi Prabowo Gibran?
Ya, sangat positif sekali karena.
Ini menunjukkan bahwa pengembangan demokrasi.
Dan pemerintahan yang akan terbentuk itu.
Didukung oleh kekuatan kekuatan.
Dan itu jadi sebuah kunci.
Pengembangan terhadap proses demokrasi.
Konsolidasi demokrasi dapat lebih meningkat.
Dan tugas pokok pemerintah untuk membangun.
Kesejahteraan sosial, keadilan sosial.
Sesuai dengan tugas dan kewenangannya.
Konstitusi dan peraturan perundang undangan.
Bisa berjalan dengan baik, efektif, dan efisien.
Dukungan membersamai dari PBNU.
Untuk ke pemerintahan baru dalam hal ini adalah Prabowo.
Gibran. Apakah nanti akan ada pembicaraan selanjutnya?
Entah kemudian merangkul juga.
Tokoh NU untuk bersama-sama.
Menjalankan pemerintahan Prabowo Gibran nantinya.
Dalam hal ini mungkin di kabinet atau seperti apa?
Apakah ada informasi soal itu, Mas Viva?
Kami belum mendengar dan belum mengetahui soal itu.
Dengan adanya dukungan dari PBNU.
Dari lembaga lembaga sosial keagamaan.
Dari lembaga lembaga masyarakat yang lain.
Itu menunjukkan bahwa pemerintahan yang hasil produk.
Dari demokrasi konstitusional itu diterima.
Dan proses untuk peningkatan legitimasi politik.
Juga menjadi sangat baik.
Sehingga ini.
Kalau kemudian soal alokasi komposisi.
Kami tidak masuk pada wilayah itu.
Kami serahkan kepada hak prerogatif presiden.
Oke, hak prerogatif presiden soal bagaimana power sharing nantinya.
Apakah nantinya juga akan ikut merangkul organisasi besar?
Mas Umam, pertanyaan saya kemudian begini.
Peran Nahdlatul Ulama untuk nantinya Prabowo?
Pemerintahan Prabowo Gibran mendatang begitu, Mas Umam?
Iya, kalau misal bicara tentang pengaruh.
Apalagi Nahdlatul Ulama adalah salah satu.
Ormas keislaman terbesar di Indonesia.
Maka dukungan dari PBNU dalam konteks ini.
Adalah sebuah dukungan sekaligus bentuk keberpihakan.
Terhadap dalam konteks kekuatan Islam moderat di Indonesia.
Nah, kalau misal kita merujuk misalnya pada statement dari.
Di Indonesia itu ada dua sayap kekuatan Islam moderat terbesar.
Salah satunya adalah Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah.
Nah, kalau misal kemudian ada salah satu yang diberdayakan.
Maka akan jauh lebih baik kalau kedua-duanya juga diberdayakan.
Ini bukan soal kalkulasi politik praktis.
Dalam upaya untuk menghadirkan stabilitas politik.
Pemerintahan dan sebagai bentuk komitmen terhadap.
Peneguhan Islam moderat dalam konteks politik dan demokrasi di Indonesia.
Meskipun Mbak Adisti, dalam konteks politik praktisnya.
Rasa rasanya juga ada kalkulasinya.
Memang dari sisi historis.
Toh Nahdlatul Ulama itu memang mengamanahkan pada konteks.
Netralitas PBNU secara jam'iyah.
Itu menjadi sebuah hak prerogatif dalam tanda kutip bagi masing-masing Nahdliyin.
Itulah yang kenapa terjadi sejumlah pimpinan di PBNU.
Menjadi bagian dari tim yang sangat aktif kemarin dalam proses pemilu.
Nah, oleh karena itu kalau misal kemudian tadi beberapa kali Mbak Adisti bertanya.
Apakah mungkin ada representasi dari Nahdlatul Ulama yang akan masuk di kabinet?
Besar kemungkinan akan ada pembicaraan atau komunikasi mengenai hal itu.
Terlebih kalau misal belajar dari periode pertama.
Termasuk khususnya periode kedua di pemerintahan Pak Jokowi misalnya.
Ada concern cukup serius waktu itu di bawah kepemimpinan Pak Kiai Haji Said Aqil Siroj.
Meskipun Pak Kiai Ma'ruf Amin menjadi wakil presiden.
Tapi dalam kalkulasi kabinet.
PBNU merasa tidak terakomodir.
Terutama ketika posisi Menteri Agama waktu itu ternyata diserahkan pada figur yang di luar radar.
Dan berasal dari latar belakang militer misalnya.
Nah, ini yang tampaknya diakui atau tidak akan ada kalkulasi itu.
Akan ada pembicaraan itu, bahkan ini mohon maaf agak sensitif.
Bahkan hal itu juga memiliki kaitan misalnya terkait dengan bagaimana positioning.
Komunikasi antara PBNU dengan mesin politik NU.
Dalam konteks ini di atas kertas adalah PKB.
Diakui atau tidak, memang sedang ada situasi yang belum baik baik saja antara PBNU dengan PKB.
Maka representasi kalaupun PKB nanti masuk di pemerintahan Prabowo Gibran.
Ada pun kemudian yang dari para elit di PBNU itu statusnya menjadi jamaah yang memang sudah dari awal.
Meskipun dengan catatan PBNU sebaiknya tidak menggunakan nuansa ini sebagai alat politik praktis.
Tetapi betul betul kemudian menjadi jangkar dalam konteks kebangsaan.
Nah, tetapi satu lagi Mbak Disti, yang lebih penting.
Memang NU itu menjadi bagian dari jangkar stabilitas politik di Indonesia.
Tetapi kalau misal merujuk pada apa yang dulu dilakukan oleh Kiai Haji Abdurrahman Wahid.
Bahwa NU dalam catatan sejarah juga mampu memainkan peran sebagai Islamic based civil society yang efektif.
Nah, oleh karena itu meskipun misal nanti Gus Ipul menjadi menteri apa misalnya.
Maka jangan juga PBNU melepaskan peran sebagai Islamic Based Civil Society yang juga memberikan saran.
Bahkan juga kritik, sehingga kemudian ada inovasi inovasi kebijakan.
Sekaligus ini dalam konteks kerangka besar politik kebangsaan.
Sehingga ada titik equilibrium atau titik keseimbangan yang kemudian bisa tercipta dalam ke depan. Silakan masuk.
Oke, inilah yang kemudian tidak bisa kita tutupi juga.
Bahwa memang tokoh NU ini punya kekuatan yang sangat berpengaruh begitu juga dalam hal ini.
Juga PBNU begitu berpengaruh terhadap perpolitikan Indonesia.
Nah, Gus Ipul, izin kalau tadi sudah dikatakan oleh Mas Umam ada kalkulasinya.
Kalau misalkan kemudian Gus Ipul atau tokoh yang lain kemudian masuk ke pemerintahan.
Sudah siapkah atau bagaimana nantinya akan ada pembicaraan dengan PBNU?
Bersama kami di Sapa Indonesia Pagi, Saudara, terkait dengan dukungan dari pengurus besar Nahdlatul Ulama atau PBNU, apakah kemudian berperan secara signifikan?
Di pagi hari ini ada Gus Ipul dari PBNU, kemudian ada Mas Chico Hakim dari PDI Perjuangan.
Ada Mas Viva Yoga dan juga ada Mas Umam.
Saya ke Gus Ipul dulu deh, pertanyaan saya tadi yang belum terjawab.
Jadi bagaimana Gus Ipul, kan kita melihat ya.
Tokoh NU ini punya apa ya, punya peranan sangat penting dan sangat besar bagi pemerintahan.
Salah satunya adalah di pos-pos menteri yang kemudian memang sudah.
Oh, ini mah sudah postnya tokoh NU begitu salah satunya.
Nah, Anda meresponnya bagaimana ini?
Siapkah nanti mungkin nama Gus Ipul juga akan ditawari atau bagaimana, Gus Ipul?
Pertama, tadi sudah kita sampaikan ya, bahwa dukungan ini utamanya adalah untuk kemaslahatan umat.
Kesejahteraan rakyat itu yang utama.
Presiden punya visi misi yang beliau sendiri.
Harus memilih orang-orang untuk membantu mensukseskan tugas besar tersebut.
Disebut sebagai hak prerogatif presiden.
Ya kita serahkan sepenuhnya kepada presiden.
Jika memang diperlukan kader-kader NU.
Tentu sesuai kapasitas dan kompetensinya silakan untuk dipilih.
Yang kedua, kalau toh tidak, ini perlu saya sampaikan dulu.
Kalau toh tidak, kita akan tetap membersamai.
Dan juga jika diperlukan para ulama kiai akan memberikan nasihat-nasihat yang baik.
Untuk kesuksesan program pemerintah.
Itu yang akan dilakukan oleh Nahdlatul Ulama.
Kita tidak akan berubah sikap hanya gara gara tidak dapat jabatan.
Kita mengubah haluan gara-gara tidak menjadi bagian dari kabinet yang akan datang.
Itu saya pastikan tidak akan terjadi.
Yang sikap dari Nahdlatul Ulama adalah bahwa.
Semua yang dilakukan itu ada dasar agamanya.
Semua itu hanya atas dasar kepentingan-kepentingan politik.
Ketika Gus Yahya menyampaikan bahwa kita ingin membersamai Pak Prabowo.
Itu tentu ada dasar-dasar yang melatar belakangi.
Yang mengharuskan kita mengawal pemerintah ini.
Biar sukses. Suksesnya presiden itu yang mendapatkan manfaat adalah rakyat.
Sekali lagi soal kabinet kita serahkan saja dan kita tidak perlu berandai-andai.
Apalagi ya harus jauh dari berandai-andai.
Oke, tapi kalau misalkan ditawari atau dirangkul begitu ya untuk
Untuk masuk ke dalam kabinet begitu, tokoh-tokoh NU siap saja.
Tapi kalau memang tidak, ya tetap mendukung ya, membersamai begitu ya.
Tapi alangkah baiknya begitu ketika all out itu akan berada di kabinet, Gus Ipul.
Begini, jadi ketika misalnya ada kader di PBNU atau di kalangan Nahdlatul Ulama.
Umumnya itu pasti meminta nasihat kepada ketua umum.
Kita perlukan nasihat dari ulama-ulama yang biasanya itu berkumpul di tempat Rois Am.
Atau dengan ketua umum yang semuanya dibahas dan apakah seseorang itu memiliki kemampuan untuk diberi jabatan.
Kalau tidak, tentu mereka akan diberi nasihat yang baik oleh para ulama, para kiai kiai.
Akan mendapat nasihat lebih dulu dari para ulama dan juga kiai.
Nah, Gus Ipul, ini kan kalau kita lihat ya,

Benar nggak sih sedang tidak baik-baik saja begitu hubungan PKB dan juga Nasdem, khususnya Gus Ipul sama Muhaimin Iskandar, Gus Imin?
Ya, yang pertama bahwa di dalam berpolitik NU sebagai lembaga itu sudah punya.
ada pedoman pedomannya seberapa jauh kita boleh ikut dalam kegiatan politik praktis
Ada pedoman-pedomannya seberapa jauh kita boleh ikut dalam kegiatan politik praktis.
Tapi kalau atas nama pribadi, pribadi, misalnya saya pribadi itu diperbolehkan.
Tidak boleh atas nama organisasi.
Dan kita tahu sampai seberapa jauh kita melakukan aktivitas politik yang diperbolehkan sebagai pengurus Nahdlatul Ulama.
Kedua, dengan PKB, kita semua tahu bahwa PKB yang mendirikan adalah Nahdlatul Ulama.
Dan tentu sebagai partai yang didirikan oleh NU secara moral.
Ulama punya kewajiban untuk menjaga, untuk mengawal, untuk memberikan nasihat.
Agar PKB itu masih dalam garis-garis perjuangan Nahdlatul Ulama.
Karena itu sepanjang sejarah pengurus.
Kami juga tidak pernah mengganggu PKB.
Pengurus-pengurus NU banyak yang keluarganya itu menjadi pengurus PKB maupun juga ikut pencalekan di dalam pilihan legislatif kemarin.
Saya perlu tegaskan ini karena Gus Yahya misalnya itu termasuk bagian dari pendiri PKB.
Saya juga berjuang untuk PKB.
Karena banyak atau adik-adiknya Gus Yahya juga banyak yang nyaleg di PKB, masuk adik saya.
Tidak ada masalah dalam hal ini.
Yang ada masalah itu adalah soal pencalonan presiden.
Karena dalam soal pencalonan presiden ini tidak ada komunikasi, tidak ada.

dan bahkan mungkin sebenarnya pkb harusnya memberikan penjelasan kepada roh islam dan ketua islam
Memberikan penjelasan kepada Rois Am dan Ketua Umum.
Tentang langkah-langkah yang strategis untuk memilih presiden dan wakil presiden.
Ini saya sedikit mundur aja, sedikit biar clear masalahnya.
Tidak ada komunikasi, itu aja sebenarnya.
Jadi tidak ada komunikasi pada saat pencalonan begitu ya, pencalonan presiden dan wakil presiden begitu dari PKB kepada NU.
Ya seharusnya sebagai partai yang didirikan oleh NU ya. Ya.
Ketika mengambil langkah langkah yang strategis, apalagi dalam rangka kaitannya dengan pilihan presiden.
Seharusnya melakukan komunikasi dan minta nasihat.
Nahdlatul Ulama, khususnya Rois Am dan Ketua Umum, memberikan penjelasan.
Sehingga paham apa yang dimaksud dengan koalisi yang dibangun oleh PKB waktu itu.
Kenapa berkoalisi dan kenapa harus mencalonkan seseorang yang telah diyakini oleh PKB.
Untuk menjadi calon presiden.
Banyak kemudian orang-orang itu yang bertanya, dalam tanda kutip sebagian besar di antaranya adalah bingung.
Karena tidak bisa memberikan apa, karena tidak bisa memahami dengan baik.
Ulama-ulama pengurus NU sendiri juga kebingungan karena tidak bisa menjelaskan juga apa yang.
Saya ke Mas Umam. Mas Umam, kalau kita lihat begitu kan tadi Anda menyebut ada kalkulasinya pasti.
Begitu, karena memang tokoh NU ini memang representatif begitu, ada beberapa pos-pos dalam kabinet yang di.
Yang diisi oleh tokoh NU. Anda melihat nantinya akan ada tokoh NU yang menempati pos-pos tertentu di kabinet dari Prabowo Gibran mendatang?
Walaupun memang menurut Mas Viva sampai saat ini belum ada ya pembahasan soal itu.
Ya, besar kemungkinan ada, Mbak, karena bagaimanapun juga politik akomodasi itu bukan hanya kemudian memasukkan.
Representasi partai politik. Kalau misal di era pemerintahan Pak Jokowi saat ini misalnya, ada
Sejumlah nama, termasuk Pak Mahfud tidak merepresentasikan partai politik, tetapi
Memiliki irisan yang cukup kuat dengan Nahdlatul Ulama. Demikian pula dengan Pak Menteri PMK. Beliau.
Juga tidak memiliki garis koordinasi langsung dengan partai politik tertentu, tetapi lebih.
Menyimbolkan representasi dari Muhammadiyah. Nah, ini yang barangkali akan menjadi istilahnya.
Jurisprudensi dalam konteks pengambilan keputusan politik dalam upaya menyusun kabinet ke depan, maka.
Kalau misal ditanya apakah memungkinkan ada representasi dari ormas keislaman, besar.
Kemungkinan akan ada. Nah, semua akan bergantung pada komposisinya karena perebutan jumlah kursi.
Nomenklatur kementerian yang akan dilakukan di.
Baik koalisi utama maupun koalisi masbuk misalnya, maka betul betul akan menjadi ajang.
Perebutan tersendiri. Belum lagi dari jaringan relawan dan lain sebagainya. Nah, ini yang
Kemudian akan membuat pemerintahan baru di bawah kepemimpinan Pak Prabowo untuk menghitung.
Ulang. Karena dari undang undang kementerian negara praktis hanya ada 34 kementerian negara.
Nah, kecuali akan dilakukan misalnya karena besarnya politik akomodasi dilakukan.
Amandemen terhadap undang-undang Kementerian Negara. Tapi per hari ini rasanya belum ada.
Pergerakan di parlemen untuk melakukan amandemen terhadap undang undang Kementerian Negara.
Kalau dari analisa Anda, ada berapa pos yang kemudian nanti akan merepresentasikan dari tokoh
NU? Kalau jumlah posnya saya pikir kita cermati ya, setidaknya ada satu posisi yang cukup.
Terhormat. Karena kalau misal sekarang agak blur. Memang ada Pak Mahfud, tapi Pak Mahfud dianggap sebagai.
Representasi profesional meskipun beliau memiliki irisan dengan Nahdlatul Ulama.
Sementara Menteri Agama Gus Yakut itu kader PKB sekaligus juga representasi NU. Beliau kemarin.
Sebagai ketua umum GP Ansor. Nah, tetapi dalam perjalanan juga sepertinya ada gap komunikasi.
Antara Gus Yakut misalnya dengan teman teman di PKB sebagai bagian dari proses dinamika.
Politik di 2024 kemarin. Maka kalau misal situasinya seperti ini, rasanya kalkulasi akan
Terus dilakukan, apalagi tadi terbukti meskipun PKB mendukung capres-capres yang lain, tapi basis.
Pemilih loyal Nahdliyin ternyata memberikan dukungan yang cukup solid, 55,8% Prabowo Gibran. 55,8%.
Sebagai sebuah kebijakan yang strategis di PDI Perjuangan itu menjadi hak prerogatif dari ketua umum.
Tapi we are not in any hurry. Kita tidak dalam posisi yang terburu-buru.
Kita harus banyak berpikir, kita harus banyak mempertimbangkan.
Banyak hal yang juga harus diselesaikan oleh kader kader kami yang masih berada dalam pemerintahan.
Khususnya terkait dengan permasalahan bangsa ini.
Jadi masih banyak waktu untuk memikirkan pemerintahan yang akan datang.
Tapi saya ingin tergelitik untuk berkomentar sedikit gitu.
Sebenarnya kan topik ini tidak perlu dibahas.
Karena apa pun yang terjadi, siapa pun pemerintahannya.
Kader Nahdlatul Ulama maupun seperti juga kader Muhammadiyah ini akan selalu berada di kabinet.
Nah itulah curangnya tanda kutip ya Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah gitu misalnya.
Ya kan, mereka yang saya bilang itu tidak ada di mana mana.
Tapi semua kadernya ada di semua partai politik gitu dan semuanya mumpuni.
Ini suatu hal yang juga apa ya.
Satu hal yang baik untuk Indonesia karena kedua organisasi ini.
Saya selalu ulangi dan terus-menerus bahwa organisasi Islam terbesar.
Nomor udah nggak nomor satu lagi kalau nggak salah.
Ulama akhirnya di Pakistan atau di mana.
Atau masih nomor satu ya, organisasi Islam terbesar di dunia.
Dan Muhammadiyah juga organisasi Islam terbesar nomor 2 di dunia.
Dan yang mengayomi bangsa dan tanpa mengenal suku, ras, dan agama.
Dan harapan kita ke depan tentunya memang.
Kedua organisasi ini dan para kadernya akan terus membangun kita bersama. Baik itu.
Di pemerintahan maupun di oposisi pasti ada kadernya. Pasti akan.
Ada kadernya ya, tambah kuat begitulah ya.
Karena di mana-mana pasti ada tokoh NU di sana, begitu kan, dari Sabang sampai Merauke.
Terakhir Mas Viva, menjadi pertimbangan pastinya tokoh NU berada di kabinet.
Ya, saya rasa itu taken for.
Siapa pun presiden terpilihnya, karena NU adalah lembaga sosial keagamaan yang besar.
Memiliki struktur organisasi dari Sabang sampai Merauke.
Memiliki basis masa jamaah tradisional yang ratusan ribu jutaan, jutaan mungkin ya.
Dan ini menjadi kekuatan tersendiri.
Dalam proses untuk pengembangan umat dan peningkatan keadilan sosial bagi bangsa.
Jadi kalau kemudian PBNU masuk di struktur kekuasaan.
Begitu juga dengan Muhammadiyah dan lembaga lembaga sosial keagamaan yang lain.
Yang akan menjadi faktor penting bagi proses stabilitas politik nasional.
Kalau itu yang menjadi hal dan target pokok dari pemerintah terpilih.
Itu saya rasa yang wajar dan menjadi bagian yang take for granted.
Dalam proses untuk membangun masyarakat, bangsa, negara.
Intinya bahwa lembaga lembaga sosial keagamaan seperti NU, Muhammadiyah, Persis, Al-Washliyah.
Dan lembaga sosial keagamaan yang lainnya itu.
Adalah sesuatu yang hadir di masyarakat.
Mereka memiliki akar yang kuat di masyarakat.
Dan menjadi faktor stabilitas politik yang sangat penting bagi keamanan nasional.
Hal hal seperti itu menjadi faktor yang sangat determinan.
Dalam proses untuk akomodasi politik kekuasaan.
Kami serahkan kepada Presiden Prabowo.
Kalau tadi kata Mas Ciko kan mau siapa pun presidennya, pemerintah.
Pasti PBNU berada di pemerintahan dan selalu mendukung pemerintahan.
Termasuk juga tokoh tokoh NU yang kemudian representasi dari NU berada di kabinet begitu.
Nah, komitmennya nanti terakhir PBNU kepada pemerintah, Gus Ipul.
Ya, memang kalau hasil survei ya semua kita.
Warga NU tersebar di berbagai partai politik.
Bahkan juga cukup banyak yang di PDI Perjuangan.
Banyak juga di partai lain, di Golkar.
Dan juga di Partai Amanat Nasional juga akhir-akhir mendapatkan dukungan.
Dari beberapa tokoh NU secara nyata.
Jadi hampir rata ya.
Tetapi dalam urusan pilpres.
Nu itu juga mengikuti, mencermati.
Mereka juga mendapatkan penjelasan-penjelasan dari banyak ulama di daerah-daerah.
Tentu perbedaan yang ada di lingkungan NU itu.
Yang tidak terpisahkan dari perjalanan Nahdlatul Ulama.
Soal traweh saja misalnya.
Mayoritas ulama itu berpendapat bahwa terawih itu adalah 23 gitu.
Jadi ada juga yang berpendapat lain, tapi mayoritas seperti itu.
Nah, sekarang ini yang penting buat kita warga Nahdlatul Ulama.
Ingin supaya pemerintah segera bekerja.
Sambil menghargai kritik-kritik.
Sambil menghargai pendapat pendapat yang berbeda.
Itu bisa jadi energi juga untuk kita.
Kita fokus bekerja untuk memajukan Indonesia, mensejahterakan rakyat.
Nah, sementara yang berada di luar pemerintah.
Bisa memberikan kritik dan masukan.
Seperti PDI Perjuangan ini sudah terlatih ini di dalam.
Baik gitu, di luar juga baik.
Berbangsa dan bernegara ini dengan segala perbedaan yang ada.
Tentu saja bisa dikatakan bisa semakin kuat begitu pemerintahan Prabowo Gibran.
Agar lebih cepat berlarinya untuk mensejahterakan rakyat begitu.
Jangan melupakan kritik-kritik yang memang dari partai-partai yang memang berada di luar pemerintahan.
Terima kasih Gus Ipul telah bergabung bersama kami.
Kemudian ada Mas Viva Yoga dari Partai Amanat Nasional.
Kemudian ada Mas Ciko Hakim dari PDI Perjuangan.
Terima kasih Bapak-bapak, sehat selalu.